Kondisi lagi seperti ini.
Ditambah lagi workshop.
Ini benar-benar situasi sulit.
Apalagi buat perusahaan.
Itu kan Om Nino.
Terima kasih ya.
Selalu dukung saya apa pun yang saya lakukan.
Saya telepon.
Coba angkat aja, takutnya penting.
Takutnya dia mau ngabarin.
Kabarnya dia supaya mama sama papa gak khawatir.
Meskipun ini adik kamu, tapi kan dia perempuan.
Ada perlu apa ya?
Ya udah, ngomong aja di sini.
Iya, tapi maksud saya bukan lewat telepon.
Kita bisa ketemu nggak?
Bedanya ketemu langsung sama di telepon apa ya?
Soalnya ini penting banget yang mau saya obrolin ke kamu.
Kalau kita ketemu.
Di kantor kamu?
Lagian sekarang ini hari Sabtu.
Saya nggak masuk kantor.
Sabtu dan Minggu itu hari saya libur.
Itu waktu saya buat anak-anak.
Tumben-tumbenan dia telepon Mas Al.
udah kalau mau ngomong
Ngomong aja di sini.
Kita harus ketemu langsung.
Apa nggak gini aja.
Kalau misalkan nggak bisa di kantor.
Saya bisa kok buat ke Pondok Pelita aja.
Sekalian saya mau ngeliat keponakan saya.
Askara dan Reina.
ya udah saya tunggu di rumah ya
Ya.
Ini saya jalan sekarang ya.
Ke Pondok Pelita.
Ke Pondok Pelita.
Buat ketemu sama Al.
Uang taksinya ada?
Gue nggak ada sih.
Dan gak berisik lagi.
Untung tadi gue kasih hasil tes pack.
Dengan urinnya si Mbak.
Karena punya gue.
Hamil? Ini beneran.
Kok gue bisa hamil sih?
Gak mungkin kan gue gak pernah.
Ya udah, tapi sebelum pulang kita minum bareng dulu.
Kalau ada apa-apa, cari.
Kebanyakan minum alkohol.
Ya ampun, Mbak Sienna.
Saya taruh di sofa ya.
Taruh di kamarnya aja, Mas.
Kamarnya di atas, Mas.
Dan sekarang gue.
Pak, 4 dari 5 pitching yang kita ajukan ditolak.
Artinya kita cuma lolos satu.
Iya, saya sudah dapat emailnya tadi.
Apakah ada materi pitching baru yang harus kita siapkan, Pak?
Bapak kalau ada perlu apa-apa yang harus dikerjakan, panggil saya.
Misi dulu, Pak.
Kondisi lagi seperti ini.
Ditambah lagi workshop.
Furniture di Malang ditolak asuransinya.
Ini benar-benar situasi sulit.
Apalagi buat perusahaan.
Dan yang paling menyakitkan.
Kemarin aku udah datang ke sekolahnya Rena.
Walau hanya ingin melihat pertunjukannya.
Rena ngeliat balik pun.
Masih belum bisa.
Berdamai dengan aku.
Apa seperti ini?
Rasanya di titik yang terendah.
Aku nggak boleh berpikir seperti itu.
Aku pernah kehilangan.
Keisha dan juga papa.
Itu jauh lebih menyakitkan.
Gue harus ngapain ya?
Satu-satu yang gue ingat.
Bilang kalau dia nggak nginep. Tapi gue bener-bener nggak inget. Yang gue inget, gue cuman mabok, terus dia.
Nganterin gue pulang. Terus habis itu gue gak inget apa-apa lagi. Mbak juga.
Bilang kalau Mbak nggak lihat Nino pulang. Nino.
Kok malah di reject?
Ada apa ya?
Permisi, Pak Nino.
Apa meeting sudah bisa dimulai, Pak?
Karena staf yang lain sudah menunggu di depan, Pak.
Im, tumben naik ojek. Pakai K, Sama aja gundul. Ojek. Selamat siang, Bu.
Apa? Mau naik ojek kek, mau naik mobil kek.
Iya sih, Mbak, cuma begini, Mbak.
Saya khawatir kalau Mbak naik motor takutnya kehujanan.
Bukan begitu ya?
Takutnya kalau Bu Elsa naik ojek, entar aja dah hujanan, lepek, kuyup, masuk angin.
Udah deh, jangan kebanyakan ngomong.
Mending bukain, saya mau ketemu sama Al.
Kebetulan Pak Al juga udah bilang sama saya.
Kalau enggak, malah mau saya bukain.
Kayak ada yang aneh ya.